Kelompok bersenjata dilaporkan menyerang dan menembaki karyawan perusahaan Palepa Timur Telematika atau PTT di Distrik Beoga, Kabupaten Puncak, Papua pada Rabu.
Sedikitnya 8 karyawan perusahaan PTT tewas akibat serangan tersebut.
Kedelapan karyawan tewas ditembaki ketika sedang memperbaiki Tower Base Transceiver Station atau BTS 3 di Kampung Kago, Distrik Beoga.
Korban selamat NS mengatakan saat penyerangan terjadi dirinya tidak berada di kamp.
Saat kembali, ia melihat rekan-rekannya sudah meninggal dunia.
Melihat rekan-rekannya sudah tak bernyawa, NS meminta bantuan penyelamatan melalui CCTV Tower BTS 3 tersebut.
Kabid Humas Polda Papua Kombes Polisi Ahmad Mustafa Kamal yang membenarkan peristiwa tersebut mengungkapkan.
Atas laporan salah satu karyawan PT Tiang Selamat tersebut, pihak perusahaan langsung mengevakuasi.
Namun akibat cuaca buruk, evakuasi baru bisa dilakukan terhadap karyawan di BTS 4.
Sementara di BTS 3, evakuasi belum bisa dilakukan karena masih

Keterangan dari NS meninggal dunia.